Dibenarkan Satgas Penanganan COVID-19 Kabupaten Karawang.
PLT Kepala Dinas Kesehatan Kabupaten Karawang, Nanik Jojana.
Mengungkapkan sebelumnya dua orang TKI yang datang pada tanggal 28 Januari.
Dan 31 Januari lalu melalui Bandara Soekarno-Hatta terdeteksi.
Setelah dilakukan penelitian oleh LIPI.
Keduanya dinyatakan positif COVID-19 varian baru.
117. Saat ini, kedua TKI sudah diperbolehkan pulang kampung.
Setelah menjalani isolasi dan hasil swabnya dinyatakan negatif.
Kita kemarin dapat kabar dari Kemenkes.
Bahwa Kemenkes akan turun langsung, Litbangkes juga, BTKL juga.
Turun langsung ke Karawang, provinsi juga hari ini pagi tadi.
Sebelum rapat di sini, saya sudah mengadakan pertemuan di sana.
Dan mereka sekarang sudah menyebar di dua tempat tersebut. Dan ini baru pertama kali.
B117 itu masuk ke Indonesia.
Sementara itu, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Yang mengetahui COVID-19 varian baru masuk wilayahnya.
Langsung menggelar rapat.
Dengan Satgas COVID-19 Jawa Barat.
Ridwan Kamil meminta jajaran pemerintah Kabupaten Karawang.
Melakukan 3T atau pelacakan orang-orang yang melakukan kontak.
Tak hanya itu, Ridwan Kamil juga meminta peneliti.
Dari Universitas Padjadjaran Bandung melakukan kajian.
Saya titip kepada Bupati Karawang, kepada Dandim, kepada Kapolres, seluruh jajaran, jangan sampai kecolongan membesar kita akhirnya tidak bisa mengendalikan. Mumpung baru kecil dan
Mungkin juga bisa ada hal-hal lain untuk segera kita deteksi.
hukum terlalu kecil dan mungkin juga bisa ada hal hal lain
untuk segera kita dipeksi

Yakni pada tanggal 20 September 2000.
Meski mempunyai gejala yang sama dengan COVID-19.
Umumnya, COVID-19 B117 diketahui lebih cepat menular dan mematikan.
Hingga saat ini, kasus COVID-19 B.1.1.7 telah ditemukan di beberapa negara.
Mulai dari Amerika Serikat termasuk Indonesia.
Kabar baiknya COVID-19 varian baru ini belum terbukti.
Mempengaruhi vaksin yang sudah ditemukan saat ini.
Tim Liputan, CNN.